Jika Anda mempertimbangkan street food dalam merintis bisnis, mungkin kebab bisa menjadi pilihan Anda.
Pada segmen Demi Cuan kali ini saya akan mengulas tentang bisnis kebab yang cuannya cukup menjanjikan.
Kebab memiliki pasar yang luas di Indonesia karena rasanya yang lezat dan juga tidak pernah sepi peminat.
Apalagi jika bisnis ini sudah memiliki waralaba, maka tentu akan lebih memudahkan dalam menjalankan bisnisnya.
Salah satu kebab yang bisa menjadi referensi Anda sebelum memulai bisnis adalah kebab AB Majestic.
AB Majestic identik dengan Pasar Mayestik.
Ya, di pasar ini, kebab AB Mayestik selalu menjadi incaran pengunjung yang lapar usai berbelanja atau sekedar membawanya pulang sebagai oleh-oleh.
Pemilik AB Majestic, Amin, bercerita, dulu dia tak punya pengalaman berjualan makanan.
Dengan modal awal 30 juta rupiah, dia nekat untuk menjual kebab di wilayah Tangerang Selatan.
Setelah melalui riset pasar kecil-kecilan, Amin meracik sendiri formula kebabnya dengan mencontoh pemain kebab yang sudah ada.
Ia memilih berjualan sejak pagi agar tidak sama dengan penjual kebab lainnya yang berjualan mulai sore hari.
Saya pikir gini sih, kalau usaha itu banyak berarti peminatnya banyak gitu.
Tinggal sebenarnya kita menentukan kita.
Ngikutin yang udah ada atau mau bikin sendiri.
Waktu itu sih sederhananya begitu sih, karena kita juga nol ya ilmunya ya.
Untuk buka itu berarti udah harus rasanya udah enak, baru lokasi.
Kalau sekarang, kalau waktu bisa diputar, itu dulu tuh saya tuh.
Tapi karena dulu mungkin kepepet segala macam, ya udah jalan aja gitu.
Dengan kegigihan dan hantaman saat pandemi,
Steak sudah memiliki 11 outlet yang dikelola sendiri.
Pada akhir pekan, outlet AB Majestic di Pasar Mayestik bisa terjual sampai 2.000 bungkus kebab.
Sedangkan di outlet lainnya, rata-rata habis terjual 200 sampai 300 bungkus.
Dia makanan yang ada sayurnya, jadi cukup bergizi untuk anak-anak.
Biasanya saya beli buat dimakan sekarang sama di frozen untuk bekal anak esok hari sih biasanya gitu.
awal berdiri pada dua ribu delapan belas
Omset kebabnya hanya beberapa juta rupiah saja.
Dengan semakin bertambah outlet,
Kini Amin berhasil meraup hingga 1,5 miliar rupiah per bulan.
Ia bahkan telah mempekerjakan 50 orang karyawan.
Menurutnya selain kebab mudah diterima,
Usaha kebab minim risiko karena dibuat setelah dipesan oleh pembeli.
Amin belum tertarik untuk mengembangkan bisnisnya melalui skema kemitraan.
Karena demi menjaga kualitas.
Meski sudah banyak penjual kebab di Indonesia,
Amin yakin setiap merek kebab punya pelanggan fanatiknya masing-masing.
Sehingga tidak khawatir dengan kompetitor.
Tapi intinya mungkin ketemu ritmenya ya.
Tinggal kita konsisten lah, konsisten dengan ya salah satunya kualitas.
Kalau kritik itu pasti sih ada.
Namanya orang beli kan tidak semuanya bisa.
Sesuai.
kita bisa sesuai selera
Bukan sesuai selera sih, tapi kalau kritik pasti ada lah.
Saya ajak Anda ke kebab Turki yang memiliki cita rasa autentik Turki.
Ya, karena pemiliknya asli orang Turki.
Tidak ada usaha yang berhasil sebelum mengalami kegagalan.
Hal itu yang dialami Muhammad Mustafa, pemilik Istanbul Kebab Turki.
Mustafa sudah mencoba beragam usaha, namun belum membuahkan hasil.
Sampai akhirnya memilih kebab Turki atas nasihat temannya.
Keberuntungan menghampiri Mustafa manakala bisnis kebab yang dirintis menjadi viral pada Desember.
2019. Di situlah Istanbul Kebab Turki mulai melebarkan sayap bisnis melalui skema kemitraan waralaba alias franchise.
Istanbul Kebab Turki menawarkan kemitraan dalam skema gerobak seharga 25 juta rupiah hingga
Daging ayam paha atas yang dimarinasi dengan
Bumbu rempah, serta menggunakan
Soalnya kalau di sini aku cobanya tuh.
Dia lebih kayak akan rempah bumbunya.
Itu lebih banyak.
Dibandingkan sama kebab-kebab yang lain.
Dari 100 outlet di Februari 2020.
Kini Istanbul Kebab Turki.
Sudah memiliki lebih dari 4
Outlet di 55 kota.
Pewaralaba mau menjalankan.
Strategi bisnis yang diarahkan tim.
Pengembangan dari Istanbul Kebab Turki.
Namun Mustafa berharap.
Juta rupiah per bulan.
Dengan balik modal alias
Bulan lamanya sejak.
Tapi ini kita udah tahu.
Kenapa bisa satu orang ini balik modal?
Cepat, satu orang bisa balik modalnya.
Lama, analizannya udah.
Tinggal tapi mitranya harus kerja sama kita.
Saya harus tingkat berhasilan usaha.
Betul nggak? Jangan sampai saya buka outlet.
Baru 3 bulan, 6 bulan dia tutup.
Tingkat keberhasilan usaha saya turun.
Nama brand sayangnya malah jadi gagal.
Karena itu kita bikin tim.
Strategi perkembangan khusus.
Baik kepemilikan sendiri.
Anda harus memperhitungkan dengan cermat.
Sebelum memulai bisnis kebab.
Jangan sampai biaya yang dikeluarkan itu.
Lebih banyak daripada laba yang diraup nantinya.
Anda juga harus tahu mengenai
Risiko yang akan dijalani sebelum memulai.
Yosera Tonang, Andra Anhar, Jakarta.